Ya, dan kini kita ke informasi seputar pilkada.
Pada hari Minggu kemarin ternyata tidak disia-siakan.
Bagi tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Untuk meraih simpati warga.
Ya, ini tidak hanya blusukan.
Tiga pasangan ini mengisi kampanye dengan cara mereka masing-masing.
Memberikan kritik terhadap serapan anggaran DKI Jakarta.
Yang dinilai belum maksimal.
Menurut Anies, serapan anggaran yang tersendat.
Membuat program pro rakyat tidak dapat dimanfaatkan secara baik.
APBD DKI Jakarta sebesar 67 triliun rupiah.
Hanya mampu diserap 60% saja.
Kritik ini disampaikan Anies saat berkampanye.
Dengan menggelar sembako murah dan kegiatan memancing bersama.
Di kawasan Pesanggerahan, Jakarta Selatan hari Minggu kemarin.
Kalau program jalan, anggaran terpakai.
Kalau program tidak jalan, anggaran tidak terpakai.
Yang terpakai hanya 68.
Artinya ada 32% yang tidak ber.
Tahun ini belum selesai akhir tahun.
Tapi sampai dengan November baru jalan 34%.
Hanya sepertiga. Yang rugi siapa?
Karena itu kita ingin memastikan.
Bahwa kepemimpinan yang akan datang.
Bisa memimpin dan menjalankan birokrasi dengan baik, efektif.
Demi masyarakat kita semua.
Sementara itu, survei Lingkaran Survei Indonesia.
Menunjukkan tingkat keterpilihan pasangan.
Calon Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama Jarod Saiful Hidayat.
Terus menurun setelah Ahok ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus penodaan agama.
Survei dilakukan pada 31 Oktober hingga 5 November.
Dengan melibatkan 440 responden.
Dalam survei itu, dukungan atas Ahok menurun dari 24,6%.
Menjadi 10,6%.
Ahok yang ditemui setelah mengikuti rapat konsolidasi.
Di DPD PDI Perjuangan DKI.
menunjukkan tingkat keterpilihan pasangan dki jakarta
Turunnya tingkat elektabilitas.
Akan mendorong para simpatisan untuk bekerja lebih keras.
Ya, saya kira bagus kalau hasil LSI makin turun.
Berarti teman-teman ini tambah semangat bekerja.
Ya kan, tambah semangat kerja dong.
Berarti kan katanya kan udah turun.
Malah bisa tersingkir di putaran pertama.
Ya tentu teman-teman PDI Perjuangan berjuang.
Supaya satu putaran.
Jadi maunya satu putaran.
Satu.
Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1.
Agus Yudhoyono kembali melaksanakan kampanye.
Kali ini ia menyambangi wilayah Kalideres, Jakarta Barat.
Di sini, Agus menyapa para warga di beberapa rukun warga.
Selain berkenalan dengan warga,
Agus juga menyatakan akan memperbaiki layanan kesehatan.
tadi saya memang melihat beberapa yang memberita penyakit
yang sudah lama
Yang menderita penyakit yang sudah lama, tadi ada juga terakhir yang baru saja diamputasi begitu.
Mereka tidak menyinggung yang lain-lain.
Tetapi mereka berharap bahwa proses pada saat di rumah sakit itu.
Lebih baik lagi.
Sama PCP dapat dilakukan.
Maka kita ingin meyakinkan bahwa terutama lansia.
Dan juga anak-anak kaum perempuan yang menderita sakit.
Mendapatkan latihan lebih baik lagi dari pemerintah.
Semoga janji calon pemimpin daerah di masa kampanye ini.
Ari Yulianto, CNN Indonesia.